Suasana mencekam menyelimuti jalur penghubung Bojonegoro Tuban.
Di Desa Ngaun, Kecamatan Parengan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Jalan raya yang ramai kendaraan berubah menjadi area perkelahian bebas.
Dan saling serang menggunakan batu antara kedua kubu massa selama hampir satu jam.
Ya Allah, ya Allah, bocah digudak kuwi ya.
Satu orang dilaporkan terluka dan sebuah sepeda motor rusak.
Dari keterangan polisi, bentrokan pada Minggu sore ini.
Dipicu salah paham antara rombongan pendekar silat yang tengah melintas.
Usai menggelar latihan di wilayah Rembang, Jawa Tengah dengan seorang pemuda setempat.
Tak terima dipukul, pemuda itu kemudian lari meminta bantuan warga.
Miskomunikasi antar warga setempat yang mengakibatkan timbulnya gejolak pertikaian.
Antar oknum kelompok pencak silat ini dengan warga setempat.
Sampai dengan saat ini informasi ada salah seorang yang terluka.
Hingga Senin siang situasi di Desa Ngaun,
Kedua kubu yang bertikai sudah dimediasi oleh pihak kepolisian bersama TNI dan pemerintah desa.
Untuk mencegah bentrok kembali terjadi.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur. Hei, sholat, sholat, sholat, sholat.